Masih bersama kami di CNN Indonesia Business.
Pagi ini pertemuan tahunan IMF dan World Bank Group 2018 dibuka.
Direktur IMF dan World Bank serta Presiden Joko Widodo dijadwalkan hadir di Bali.
Dan berikut jadwal yang akan digelar dalam pertemuan hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari gelaran pertemuan tahunan IMF World Bank Group di Nusa Dua Bali.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Pangeran Punce.
Langsung dari Nusa Dua Bali. Punce, selamat pagi.
Agenda apa saja yang akan dibahas hari ini mungkin lebih detail lagi.
Bisa menjelaskan siapa saja akan menjadi pembicara atau keynote speaker.
Pada pertemuan pada hari ini?
Ya, selamat pagi Aldi.
Ini adalah Managing Director dari IMF, Christine Lagarde.
Ini sedang menyampaikan pidatonya dalam plenary session pagi annual meeting.
Memang membuka pertemuan tahunan IMF dan World Bank Group 2018 di Bali pada hari ini.
Sebelum dari Christine Lagarde, ini ada annual meeting chairman yaitu Petri.
Yang menyampaikan juga pidatonya.
Namun yang paling pertama justru membuka acara pagi hari ini, plenary session annual meetings, adalah Presiden Joko Widodo.
Banyak hal menarik sebenarnya yang disampaikan pada pembukaan ataupun juga opening keynote oleh Presiden Joko Widodo.
Seperti misalnya adalah hal-hal yang terkait dengan perang dagang.
Presiden Joko Widodo mengkritik perang dagang.
Kemudian juga menganalogikan ekonomi dunia saat ini.
Lagi-lagi Presiden Joko Widodo ini menganalogikan kondisi ekonomi dengan film pagi hari ini dengan TV series.
Sementara pada seperti kita ingat World Economic Forum di Vietnam lalu.
Ini menganalogikan ekonomi saat ini seperti film di Marvel dan juga ada tokoh-tokohnya juga ini yang cukup berbahaya.
Yaitu pada pagi hari ini menyebutkan bahwa Evil Winter dan juga sebelumnya sebagai Thanos.
Sepertinya siapa yang disinggung oleh Presiden Joko Widodo dalam pidato pembukaan plenary session pagi ini di annual meetings di Bali 2000.
Selain kritik dagang dan juga analogi ekonomi dunia saat ini dengan TV series dan juga film.
Kemudian juga Presiden Joko Widodo mengatakan bahwa aliansi negara maju ini sedang retak karena memang mengacu kembali ke Game of Thrones.
Memang ada perebutan kekuasaan di serial TV tersebut.
Sehingga saat ini sebenarnya bukan waktu yang tepat untuk saling memecah belah, namun justru waktu yang tepat untuk bekerja sama.
Dan selain plenary session pagi annual meetings, nanti juga ada sejumlah agenda lain yang tidak kalah pentingnya.
Tentunya pada pukul 10.45 pagi waktu Bali, ini ada pertemuan antara Menteri-Menteri Keuangan dan juga Bank Sentral G20.
Sehingga nanti akan menjadi pertemuan yang sangat penting.
Apa yang dibahas.
Negara-negara dengan ekonomi terbesar di dunia ini, G20 atau G20.
Dan juga yang tidak kalah penting adalah Digital Economy Roundtable yang akan dimulai pada pukul 11 pagi waktu Indonesia Tengah.
Digital economy, financial technology ini memang menjadi hal yang sangat banyak sekali dibahas dalam diskusi-diskusi dan forum.
Karena memang dunia ekonomi saat ini tidak terlepas dari financial technology.
Dan juga inovasi inovasi di dunia teknologi.
Dan pada roundtable nanti pada pukul 11 ini akan dibahas terkait dengan dampak digital ekonomi ke pertumbuhan ekonomi.
Kemudian juga terkait dengan negara berkembang.
Bagaimana caranya untuk memaksimalkan digital ekonomi dan bisa dimanfaatkan oleh masyarakat secara banyak.
Dan juga terkait dengan inovasi dan regulasi untuk memastikan keberlangsungan digital ekonomi yang bisa terus berkembang.
Namun juga tidak saling mematikan.

Karena seperti kita tahu, inilah ketakutan-ketakutan juga yang ditakutkan oleh industri-industri yang mungkin belum mampu untuk menggunakan teknologi secara maju.
Dengan masuknya financial technology ini ada ketakutan ketakutan tersendiri.
Sehingga dibahas nanti regulasi apa sebenarnya yang paling pas agar digital economy ini terus berkembang namun juga tidak mematikan sektor lainnya.
Ya, Punca, ini sudah hari kelima.
artinya semakin banyak
Semakin dekat ke batas akhir penyelenggaraan IMF World Bank Annual Meetings di Nusa Dua Bali.
Apa saja kemudian kesepakatan yang telah diteken oleh negara-negara peserta begitu.
Dan kemudian bisa Anda ceritakan juga apa agenda yang akan dilaksanakan di IMF World Bank Annual Meetings esok hari.
Ya, kemarin banyak sekali komitmen paling tidak yang terjadi antara investor dengan sejumlah BUMN.
Kemudian juga secara government to government.
Seperti misalnya adalah kemarin BI dan juga Otoritas Moneter Singapura ini menandatangani kerjasama transaksi pertukaran nilai mata uang.
Ini dengan nilai 10 miliar dolar Amerika.
Sementara juga seperti yang sudah saya singgung sebelumnya ada 14 BUMN.
Ini yang melakukan kerjasama investasi senilai 202 triliun rupiah.
Investasi ini nantinya akan banyak masuk.
Di sektor infrastruktur perhubungan.
Kemudian juga ada sektor energi dan juga pariwisata.
Ini merupakan kerjasama strategis antara BUMN dan juga investor asing.
Sementara sisanya ini merupakan financing yang akan dikucurkan ke sejumlah sektor.
Kembali sektor infrastruktur akan menjadi sektor utama.
Kemudian juga ada sektor energi dan juga sektor pariwisata.
Berbicara tentang kemarin.
Kemarin saya juga sempat memiliki kesempatan berbincang dengan Menkominfo Rudiantara.
Saya membahas terkait dengan digital economy dengan financial technology.
Karena lagi-lagi inilah juga yang menjadi topik ataupun juga bahasan yang banyak sekali diperbincangkan.
Di session-session pada saat pergelaran tahunan IMF World Bank Group 2018 di Bali ini.
Dan interview saya ini akan.
Menutup laporan saya dari Bali.
Namun saya nanti akan kembali dengan program spesial pertemuan tahunan IMF World Bank Group 2018 pada pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Dibahas cukup banyak gitu ya di panel-panel discussion di ajang IMF World Bank Annual Meeting.
Ini adalah terkait dengan fintech.
Menurut Anda, fintech ini teman atau lawan untuk perbankan?
Tradisional, Pak Harun.
Kita melihat ini sebuah opportunity bagaimana ya.
Karena begini, memang kalau kita lihat gerakannya ini sudah luar biasa.
Dan ini juga sedikit banyak sudah mirip bank gitu ya.
Tentu sepintas kita lihat, ah ini porsi bank sudah diambil gitu kan.
Tapi kita harus melihat dalam.
tidak takut pak porsi itu diambil gitu
Betul, kita harus melihat dalam gambar yang lebih besar.
Bagaimanapun juga bahwa mereka masih butuh bank.
Mereka masih butuh bank.
Karena apa? Karena lisensinya mereka bukan bank.
Kita sekarang bagaimana mengeksplor bahwa sisi-sisi kebutuhan bank itu bisa tetap kita penuhi.
Ini yang lebih penting.
Jadi banyak, misalnya kayak bagian bawah sirkulasi, mereka kan tidak mungkin punya rekening di bank sentral.
Jadi mereka boleh muter-muter gitu.
Tapi di ujungnya itu tetap butuh bank.
Yang kedua, kita juga harus melihat bahwa bagaimana kebutuhan perbankan yang konvensional itu tetap kita jaga.
Jadi tidak semua orang nyaman.
Barangkali kalau jumlahnya kecil oke.
Tapi kalau sudah besar, mungkin nanti dulu ya.
Sejuta, 5 juta gitu ya.
Nah, itu oke.
Memang mereka sangat, kita harus juga harus mengikuti ya.
Bagaimana bisa seefisien mereka, secepat mereka itu.
Cukup banyak itu untuk menganggarkan di IT karena persaingan dengan financial technology ini.
Berapa budgetnya Pak untuk tahun 2018 sendiri untuk pengembangan IT-nya?
Jadi kita untuk IT seluruhnya.
Termasuk hardware, software, pengembangan itu.
Kurang lebih di tahun ini sekitar 2,5 triliun.
Jadi untuk yang rutin juga termasuk yang pengembangan baru.
Nah, itu Jadi teknologi yang seperti Bapak jelaskan.
Itu adalah ya namanya Brisport ya.
Jadi ini merupakan pegangan buat petugas bank yang bisa langsung gitu.
Jadi nasabah pun nyaman ya dalam tempo 24 atau mungkin.
48 jam.
Itu sudah dapat kepastian terus ditransfer.
Dan ini meningkatkan revenue dalam jumlah dan orang yang sama gitu. Kira-kira seperti itu.
Jadi ini bagaimana kita berupaya untuk bisa compete ya.
Selain masih berhubungan dengan teknologi sebenarnya yang juga bisa dikatakan sebagai economy destruction lah ya.
Itu terkait dengan e-commerce yang juga sangat berkembang.
BRI akan ke sana juga.
Apalagi BRI terkenal dengan nasabahnya dari pengusaha-pengusaha UMKM gitu.
Dengan penjualan di e-commerce.
Apakah sudah ada kerjasama atau mengarah ke sana, Pak?
Kita berjalan bekerjasama dengan beberapa pelaku e-commerce juga. Jadi.
Jadi kalau kita beli misalnya apa, salah satu dari penyedia e-commerce.
Nah, pembayarannya itu menggunakan
Jadi di page itu ada di pojok itu biasanya ada IP.
Kita bayar pakai IP gitu.
Itu langsung didebet dari rekening kita.
Jadi dengan diharapkan dengan ini transaksi itu tetap lewat BRI.
Jadi beli barang apa saja, tinggal klik gitu.
Bisa di top up di situ dengan gampang.
Jadi kita itu sebuah keniscayaan, kita harus ikut di dalamnya.
Tanpa itu kita akan ditinggalkan. Betul.
Nah, agar sampai tidak ditinggalkan, kalau Anda melihat dari regulator gitu ya, mungkin untuk skala dunia dari kelas IMF, World Bank, ataupun juga dari OJK sendiri di dalam negeri.
Anda mengharapkan regulasi yang seperti apa gitu?
Agar tetap perusahaan-perusahaan teknologi, financial technology, e-commerce juga tetap berkembang.
Tapi juga ya itu tidak memakan pasarnya dari bank-bank tradisional.
Memang ini harapannya sangat besar ya.
Kita ingin bahwa ini jangan membatasi aturan ini.
Hardware ini diharapkan bisa memfasilitasi.
Tapi juga jangan menghilangkan proses yang namanya KYC atau risk management ya.
Jangan mudah di depan sepintas gitu, tetapi ternyata di belakangnya ada masalah gitu.
Kita juga pengen bagaimana ini sebuah perkembangan yang sudah diterima, di accept di masyarakat, terus lantas tiba-tiba di stop itu.
Tidak fasilitatif ya.
Kita tetap bagaimana yang nomor satu menurut saya ini mengembangkan ekonomi.
Kita lihat perkembangan terakhir ini ekonomi tumbuh salah satunya dari itu.
Yang kedua, jangan dilupakan bahwa proteksi terhadap konsumen itu nomor satu.
Jangan sampai ada dirugikan.
Kalau sudah terjadi maka akan terjadi ketidakpercayaan.
Maka akan terjadi istilahnya itu.
Ketidakpercayaan mereka meninggalkan dan apalagi yang kita kuatkan meninggalkan sistem keuangan sudah nggak percaya.
Ini yang harus kita hindari.
Jadi mungkin fasilitatif dan protektif lah kira-kira begitu.
Protektif terhadap pelanggan atau customer.
Jadi pelanggan adalah raja gitu.
Gitu ya. Betul, betul. Gitu.
oke pertanyaan terakhir pak haru terkait dengan proyeksi akhir tahun dua ribu delapan belas
2018, IMF ini baru saja menurunkan proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
World Bank Annual Meetings di Indonesia juga gitu ya.
Ke 5,1%, kemudian juga kembali dengan potensi ada kenaikan suku bunga acuan di Amerika Serikat.
Anda melihat seperti apa?
Karena pertumbuhan laba bersih hingga Agustus ini masih cukup baik gitu ya, 13.
Apakah masih akan terjaga di double digit hingga akhir tahun nanti?
Kita punya target ya untuk bisa tumbuh laba double digit.
Tetap double digit, Pak, ya?
Dan sampai dengan Juni kemarin.
Kita optimis mungkin sebentar lagi kita keluarkan angka September.
Itu mudah-mudahan bisa tercapai double digit sampai nanti akhir 2016.
nah yang lebih penting adalah menyiapkan dua ribu sembilan belas
2019 bahwa kita tentu tetap tumbuh.
Tetap tumbuh double digit. Ya.
Mudah-mudahan juga labanya double digit.
Yang harus kita lakukan adalah bagaimana sekarang memitigasi risiko ke depan.
Itu yang penting.
Jadi tumbuh dengan hati-hati ya.
Tetap optimistik tetapi cautious ya.
Karena kita tidak serampangan lah katakanlah ya.
Saya kira ke depan kita masih yakin itu keadaan itu masih mendukung ya.
Di pasar keuangan khususnya perbankan.
Oke, tapi tetap optimistis menatap ke depan double digit gitu ya.
Di tengah ketidakpastian global, perang dagang, bunga, pengetatan likuiditas gitu ya. potensi Indonesia masih
Potensi Indonesia masih cukup bagus ya.
Risikonya juga cukup terjaga.
Oke, terima kasih.